Bari, Bari, sini sebentar. Dari roman-romannya, Haji Maimunah ngapain lagi manggil gue ya? Pasti dia ngomongin yang
Kagak-kagak lagi sama gue. Ah, boleh jadi, samperin aja dah. Bu Haji panggil saya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, lo nih pergi mana?
Gampang, aduh, gampang banget serius lah. Susah. Ah, gua bunuh lu sini.
Gua matiin lu sekarang. Lam, Lam, tolongin apa, Lam? Dar! Badar! Istighfar.
Istighfar, Dar. Istighfar ya. Tenang, tenang, tenang.
Dar, dar, dar, ah? Lu lihat ini kan orang tua, ah? Nanti kalau dia mati, meninggal, itu kita.
Mesti nguburinnya yang dalam, lo tau gak? Takut-takut mayatnya nggak diterima bumi.
Lela, mau beli apa?
Beli tisu, Mbak, ada kan? Ada, banyak. Buat siapa? Kalau buat siswa kagak dijual. Buat.
Warung buburnya Pak Haji Sulam. Kagak, nggak dijual.
Umi, nggak boleh kayak gitu dong. Kita nggak boleh nolak rezeki loh. Rum, Umi.
Bukan nolak rezeki, tapi Umi menjaga kebersihan harta dagangan Umi yang halal.
Supaya nggak kecampur sama yang haram dan yang nggak berkah. Maksud Umi? Aduh, duitnya.
Si Sulam tuh bukannya rejeki, namanya bala. Karena duitnya itu bau.
Aduh.
t gently hati yakuhat ngebuktiin sterung kotor yang umm gane duit gua seribu emang tapi lo lihat nih toh
Lu lihat ya, buat ngebuktiin kan.
enggan ya duit gua seribu emang nih tapi lo lihat nih tot alissa z capt bert consumers

Ya.
Biar duit gue cuma 1.000, tapi dia lebih berat.
Biar si Sulam 100.000, tapi dia di atas.
Berarti amal gue lebih besar, lebih gede daripada si Sulam.
Aduh, Umi, Umi.
Menimbang sesuatu yang halal dan yang enggak itu nggak bisa dong dengan cara kayak gitu.
Tujuannya untuk menjelekan orang lain.
Ngapain gue ngejelekin si Sulam?
Si Sulam tuh emang udah jelek.
Udah gendut kayak ungkang.
Hidungnya lebar, cutbray.
Udah gitu nyebelin.
Aduh ya Allah.
Lela mau beli apa, Le?
Kalau lu bener bener mau tobat, lu jangan dengerin tuh omongan dari kanan atau kiri.
Anggap aja tuh suara iblis yang ngajak lu nyebur ke neraka.
Jangan sensitif, Pak Haji.
Ah, enakan jadi preman.
Nggak ada yang ngerendahin, nggak ada yang nyela.
Kalau kita merasa direndahin, dikatain hati kita itu berasa banget sakitnya.
Biar kata diurut sama minyak seblek, gak bakalan lempeng hati kita.
Ntar biar adem hati lo. Wudhu lagi yuk, ya. Ya.
Bar, bar, bar, bar.
Gue tadinya dari rumah.
Ke musola mau berjamaah bareng-bareng.
Tapi di sini banyak syaiton.
Belum masuk ke masjid kok sudah pulang?
Eh, lu nyangkain gue setan ya?
Pak Haji berasa gak?
Tahu gelap.
Nah, kalau lu bener-bener mau tobat ya, lu tutup tuh semua lubang nafsu lu.
Maksudnya apa, Lam?
Dari omongan yang bikin lu marah.
Nah, tutup mata lu.
Dari segala macam syahwat yang bikin lu gairah terhadap harta benda, terhadap perempuan.
Jaga hawa nafsu lu dengan banyak istighfar.
Dia pulang, niat ibadahnya lenyap mendadak.
Godaan setan di sini katanya kelewat gede, Ji.
Setan yang mana nih?
Si Bari tuh kalau mau tobat setengah-setengah.
Kayak nasi aron.
Mentah kagak, mateng kagak.
Udah sholat.
Lagi. Biar dia aja yang amarohnya lagi tinggi.
Belum tentu yang diomongin itu lebih rendah dari antum.
Siapa yang tahu? Jangan-jangan sebenarnya Badar itu di atas antum.
Dalam hal yang istiqomah untuk taubat.
Masalahnya begini Pak Ustadz, Pak Sultoni.
Misal kata, saya sholat nempel dengan dia.
Apakah benar benar dia sudah suci?
Jangan-jangan baju dan celananya sudah kecipratan air kencing.
Atau minuman keras.
Apa saya nggak ikut jadi najis tuh?
Kita nggak usah nilai orang kayak gitu, Ji.
Kita ini semua sama.
Di mata Allah.
Yang ngebedain cuma iman dan takwanya.
Kalau bicara soal iman dan takwa, saya sudah betul-betul paham.
Kan saya sudah dua kali naik haji.
Saya sudah khatam, Pak Ustadz.
Boleh jadi, samperin aja dah.
Eh, kalau dipanggil sama Bu Haja, lu mesti cepetan dateng.
Dengan rasa hormat dan senyuman.
Lo gak takut kualat?
Kayak si Sulam tuh.
Ada perlu penting apa ya?
Ya, penting kagak penting sih.
Sebenarnya gue mau cuma tanya.
Lu apa kagak malu?
Apa kagak sakit hati tinggal di rumah si Sulam?
Asal lo tau aja ya, setiap orang yang deket si Sulam.
Dia bakal dibenci sama orang.
Apalagi sekarang si Badar lagi datang.
Yang kita denger tuh pernah ngerampok di RT sebelah.
Apa lu kagak takut ntar lu bakalan diamuk sama massa?
Manfaat juga enggak, dosa malah iya.
Gue sih udah terbiasa ngedengerin omongan yang penuh pituah.
Arif dan bijaksana kayak umi lu.
Lo baru tahu ya? Emang gue nih ibu haja yang arif, bijaksana, dan penuh petuah.
Tapi Bu Haji asal tahu aja ya, saya ini lebih percaya sama omongan Haji Sulam.
Biar kata nih hari, saya kesambar geledek, saya tetep saya mau omongan Haji Sulam.
Bukan namanya omongan Bu Haji yang merepet aja kayak burung poksai.
Kurang ajar lo ya.
Aduh, dasar orang miskin. Gak ada.
Kenapa, Bah, pulang mukanya ditekuk kayak begitu?
Karena si badan tuh ya?
Abah udah dibikin malu depan umum.
Sama si Sulam, mentang-mentang di deking sama si Badar yang preman sok jagoan itu.
Si Badar maling itu kan?
Iya, dari mana lagi, Mi?
Bandar preman itu.
Sekarang ke masjid aja si Sulam dikawal sama dia yang sok jagoan itu.
Astaga, kelewatan bener ya si Sulam.
Masa preman diajak ke masjid?
Tadi aja Abah di masjid.
Udah dicekek sama dia.
Berani-beraninya dia nyekek lo.
Dia belum ketemu gue aja ya. Coba kalau dia berhadapan sama gue nih.
Enak aja laki orang main cekak cekek aja.
Umi, Umi sabar Umi.
Umi udah deh.
Kalau ada sebab itu pasti ada akibatnya.
Badar tuh gak mungkin nyekek Abah tanpa ada sebabnya.